Oke, kalau begitu nanti habis dari sini.
Sampaikan sama Dennis.
Ada temannya mau ketemu, namanya Angga.
Baik, Mas, permisi. Ya.
Itu kenapa sih kayak ketakutan gitu?
Kan ada gua di sini, gua jagain.
Gue bakal jadi malaikat pelindung buat lo.
Ada yang ganggu lu, bang, langsung hajar.
Ya gimana aku nggak takut, nggak?
Orang aku nggak pernah ke tempat-tempat kayak gini.
Ya kan sekarang. Mama buat nyanyi buat Oma. Oh, yaudah cepet nyanyi, Oma mau denger.
Bisa nyanyi, nak. Kok nggak bilang-bilang dulu? Ayo dong nyanyi dong. Buat mama. Ayo. Buat mama. Come on.
yaudah cepet nyanyi oma mau denger
ya aku tau itu tapi gak apa apa lah untuk malam ini
nanya aja dulu kan di depan keluarga juga
Apa yang Elsa janjikan ke dia? Sampai
Ricky mau bantu. Sedangkan Ricky nggak butuh uang dari Mbak Elsa. Apa mereka dekat? Saya harus kulik semua ini.
Lebih jauh lagi besok. Hei, lu kenapa? Udah, tenang aja yuk. Selamat datang, mau minum apa? Saya pesan ice cafe latte aja satu ya, Mas. Michi.
Maaf, di sini bar nggak jual kopi.
Latte, wedang jahe aja sekalian. Ah, gimana sih, gue pesan aja deh.
Mau pesan di sini mocktail yang paling spesial dua. Baik, Mas, ditunggu ya. Oke. Mas, bentar. Ya.
Oke, kalau begitu nanti habis dari sini.